Deretan artis-artis yang menjadi anggota dewan berkomitmen menjalankan aspirasi rakyat.
Mereka akan fokus di bidang politik meski tak sepenuhnya meninggalkan dunia seni.
Kita harus membuat yang terbaik untuk bangsa dan negara.
Karena membuat sebuah lembaga ini menjadi reformasi kelembagaan itu nggak bisa sendiri.
Jadi performa kedewanan yang baik dan juga kualitas kerja yang harus ditampilkan.
Saya memang punya ketertarikan kepada dunia penyiaran tentunya.
Pada dunia telekomunikasi dan informatika, terutama big data.
Karena kita belum punya algoritma nasional.
Terus juga saya sangat tertarik pada dunia kesehatan.
Saya juga sangat tertarik pada pemberdayaan kelompok disabilitas.
Mungkin setelah ini baru kita ketemu fraksi di komisi berapa kita.
Saya berharap di 10, saya berharap di 10, karena ya memang bahasanya core-nya ada di situ.
Kebudayaan, pariwisata, pemuda, olahraga, pendidikan.
Tapi kalau ditempatkan tempat lain ya bukan berarti nggak siap, siap.